Makanan udah mateng semuanya, tinggal manggil Mbak Andin. Mbak Andin di mana? Oke.
Ibu mau ke mana? Ibu mau ke mana kan sama Mbak Andin, ibu nggak boleh pergi ke mana-mana.
Saya cuma mau pergi sebentar ya.
Ibu, ibu nanti Kiki takut kalau ibu keluar-keluar sendirian terus ibu nanti hilang. Kayak waktu itu terus ibu nggak pulang.
Emang saya hilang? Enggak lah, udah kamu gak usah khawatir ya. Saya cuma sebentar.
Ibu, gak apa-apa ya.
Ya gak apa-apa dong sayang, kamu tenang aja kan ada Pak Trisno.
Ya udah, kalau gitu aku kembali lagi kerja.
Sayang, ibu tahu kamu saat ini tuh kan pengacara yang sukses.
Tapi kamu harus hati-hati ya sayang ya. Karena ibu tahu kok pekerjaan kamu ini sangat berat.
Di satu sisi kamu harus menyenangkan orang lain karena harus menang perkara.
Tapi di satu sisi lagi bikin orang kecewa juga, ya kan?
Ibu pulang dulu ya. Hujannya makin banyak.
Duh tuh, sampai basah. Kamu kan harus kerja lagi, sayang. Iya.
Ya. Ya udah, yuk. Udah.
Ibu kan mau pulang, gak apa-apa.
Benar-benar persiapan yang sempurna.
Menempati kamar ini.
Ini.
Gue jadi gak sabar.
Nino udah cerita ternyata.
Tenang.
Sa. Itu cuma amplop kosong.
Tes DNA nya.
tapi dia ngajak
ternyata dia ngajak
Nama lo dari black.
Please. Nah, gitu dong, Sa.
Elsa, Elsa.
Jadi bagaimana dok kondisi mama saya?
Saya prihatin sebenarnya ya. Kondisi Ibu Rosa saat ini itu harus mendapatkan perawatan yang sangat.
Intensif. Dan juga harus mendapatkan obat-obat yang tepat untuk penyakitnya. Tapi masih bisa tetap di sini.
Kan. Saya mau merawat mama saya dan saya akan jagain dia. Jadi nggak perlu harus ke Malaysia kan?
Benar, Bu. Tidak harus dibawa ke sana. Kita masih sanggup menangani di sini. Tapi memang
Mengalami depresi yang sangat berat. Bayangkan 3 kali kehilangan orang-orang yang dia cintai.
Jadi memang harus mendapatkan perawatan yang
Tepat, Bu. Oke. Saya serahin semuanya ke dokter. Saya mau semoga mama saya bisa cepat sembuh.
Tolong kasih obat yang terbaik. Saya akan resepkan obat yang baru buat Ibu. Saya mohon.
Supaya Ibu Rosa teratur minum obatnya.
Terima kasih banyak ya. Jadi begini aja, Bu, saya minta sama seluruh keluarga. Beliau ini akan sering teringat.
Lagi sama anak-anaknya, sama suaminya. Beliau merasa mereka itu masih ada. Jadi saya minta.
Semua anggota keluarga mendukung dan memahaminya.
Saya pasti akan jaga semuanya.
Oke, Bu Andin, kalau begitu saya pamit dulu dan kita sama-sama berdoa semoga Ibu Rosa bisa segera sembuh. Amin, amin Pak. Ya. Terima kasih ya.
Bu Andin, kalau gitu saya permisi ya. Ya, silakan. Rabbi firli wali walidaya warhamhuma kama.
Rabbayani shaghira. Ya Allah, ampunilah aku dan kedua orang tuaku dan kasihilah.
Berdoa untuk keluarga kita, Mas. Kenapa kok ngelamun?
Aku melihat dari sana tadi.
Aku kepikiran soal Andin, Ma.
Masalah sekarang lagi datang bertubi-tubi sama Andin.
Dan Andin harus menghadapi semua masalah ini sendirian.
Aku kasihan, Ma.
Aku salut sekali sama Andin, Pak.
Dia tetap berusaha tegar buat anak-anaknya.
Aku lagi kepikiran.
Dari tadi aku kepikiran apa.
Pergi ke mana gitu, Ma.
Ya sebentar aja mungkin.
Gak usah jauh-jauh.
Ya buat Bu Rosa juga, buat Rena juga.
Kira-kira Andinnya mau nggak?
Udah minum obatnya?
Udah, barusan Oma minum obatnya.
So much better setelah minum obat mama.
Jadi lebih tenang.
Alhamdulillah mama sudah terlihat lebih tenang.
Karena minum obat dari resep dokter Andi.
Selain karena obat, mama juga dirawat di rumah.

Ini juga bisa bikin mama kondisinya jadi tambah lebih baik.
Karena bisa berkumpul bersama keluarga.
Din, kita cari pesawat di mana jatuhnya.
Ya, kita cari Al.
Mama merasa yakin kalau Al itu masih ada.
Kita cari. Kita ke tempat di mana pesawat itu jatuh.
Gimana menurut kamu?
Bukannya aku gak pernah berpikir ke arah sana, Ma.
Pak, kalau pencariannya ditutup, apakah saya bisa melakukan pencarian sendiri?
Saya akan bawa orang-orang terbaik saya untuk mencari suami saya.
Kami tidak akan menyarankannya.
Meskipun ibu punya kemampuan itu.
Medan yang kami jangkau ke sana memang tidak memungkinkan.
Apalagi di titik itu kami belum menemukan bukti apa pun untuk ditelusuri lagi.
Aku sudah pernah mencoba.
Tapi karena tiba-tiba dengan kondisi mama.
Aku harus hadapi semuanya.
Dan semua terasa cepat.
Terlupakan begitu aja, Ma.
Bukan aku ngelupain kamu juga, Mas.
Terkadang aku juga masih berharap dengan adanya mukjizat.
Tapi aku rasa gak telat buat berusaha kembali.
Meskipun nanti hanya jasadnya aku temukan.
Kita bisa hire orang orang terbaik.
Kita bisa kerahkan mereka untuk mencari.
Exactly di mana pesawat itu jatuh.
Kita punya tenaga.
Untuk mengerahkan itu semua, kita bisa usaha.
Don't stop trying ya.
Aku keluar sebentar ya, Ma.
Mau angkat telepon dari papa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya masih begitulah, Pa.
Ini memang berat buat kamu dan buat semuanya.
Papa mau ngajak kamu refreshing sebentar, nak.
Pikiran kamu tenang aja sebentar.
Untuk kamu, Rena, Bu Rosa.
Mau nak refreshing sebentar, nak?
Gak usah jauh-jauh, nak.
Di villa aja paling ya.
Ya boleh sih.
Buat Rena sama Mama Rosa, kenapa enggak?
Ya buat semuanya, Papa juga.
Papa mikirin banget soal kamu, Nak.
Mencoba ngejalanin aja.
Ya aku juga harus bisa kan.
Kasian mama sama Rena.
Din, gimana kabarnya Ibu Rosa sekarang?
Mama sekarang sudah ketemu sama dokter Andi ya.
Lagi.
Mulai perobatan lagi.
Doain aja semuanya akan baik-baik aja ya.
Nanti ke depannya, Ma.
Kami pasti akan selalu mendoakan kamu dan keluarga ya.
Papa tahu, Nak.
Kamu pasti bisa melewati ini semua.
Yaudah kalau gitu nanti aku kabarin ya.
Kira-kira Rena sama Mama Rosa mau apa enggak?
Mudah-mudahan Rena sama Bu Rosa setuju sama idenya Papa.
Kabarin Papa ya, Nak.
Bapak tunggu ya.
Siapa nanti aku kabarin ya.
Udah dicek semua? Gak ada yang ketinggalan?
Ibu tahulah.
Kalau aku itu kan selalu double check sebelum pergi.
Kalau aku lihat rambut ibu kayaknya harus.
Tuh, tuh, tuh, lihat tuh, tuh.
Ini ada apa nih udah putih nih?
Kayaknya ibu harus ke salon deh.
Ibu harus ke salon.
Ibu jadi inget ya.
Dulu itu ibu tuh kayaknya nggak mungkin deh ke salon.
Sampai kamu SMA yang namanya salon itu udah mimpi aja deh.
Gak mungkin ibu jamah.
Tapi ya udahlah, sekarang ibu bisa ngapain aja ya kan, Nak?
Itu makanya ada aku di sini, Bu.
Untuk memastikan semuanya kebutuhan ibu, aku udah siapin.
Iya, alhamdulillah ya nak ya, ibu bersyukur banget.
Tapi nanti kalau kamu udah punya istri, ya semuanya akan berubah dong, nak.
Gak akan ada yang berubah, Ibu.
Ibu tetap menjadi prioritas aku.
Karena dengan semua yang sudah ibu lakukan untuk aku.
Dari aku kecil sampai sekarang.
Aku gak akan pernah meninggalkan ibu.
Terima kasih ya, Nak.
Kamu selalu ingin ibu bahagia setelah melewati masa-masa sedih itu.
Tapi ibu berharap kamu tidak menjadi orang yang dendam dengan masa lalu kita yang pahit.
Nak. Rena. Rena. Rena. Rena. Iya, Mbak. Ki.
Liat Rena gak? Liat Rena sama Mirna.
Putih juga. Iya. Terus mana?
Lagi. Ini karena ini nih mawar ya. Awas ada.
atau mudah bishop
Sayang, ngapain? Kok metik-metikin bunga? Aduh. Awas, awas, jangan.
mas ada durinya hati hati
sayang ngapain kok metik metikin bunga
awas awas jangan berpegang
Buat papa, Ma.
Sih. Semoga papa seneng ya, Ma. Papa sih senang. Bantuin ya.
Ya.
Makanan udah mateng semuanya.
mbak andin dimana
Ibu mau ke mana?
Ibu mau ke mana kan sama Mbak Andin?
Ibu nggak boleh pergi ke mana mana?
Saya cuma mau pergi sebentar kok ya.
Ibu nanti Kiki takut kalau ibu keluar-keluar sendirian.
Terus ibu nanti hilang. Kayak waktu itu terus ibu nggak pulang.
Enggak lah, udah kamu gak usah khawatir ya.
Cuma sebentar, kamu jaga rumah.
Om Rosa juga diundang.
Jadi nanti kita keluar ya.
Soalnya Opa Surya mau diajak main.
Kalau udah main sama opanya tuh.
Seru, ketawa-ketawa sampai ngakak.
Kenapa opa sama oma ajak jalan-jalan ya?
Biar kita bisa happy lagi. Jadi kita diajakin jalan-jalan.
Kan, mama kan masih sedih.
Mukanya masih sedih.
Masih sering nangis ya kayak aku. Ya Allah.
Mama juga masih inget waktu itu lagi ada acara di sekolah.
Makasih ya, Ma.
Papa Al, papa terhebat.
papa tu juga penang
Bentar ya.
Ini kalau ibu mau keluar sendirian.
Seenggaknya Mbak Andin itu harus tahu, Bu.
Kena masalah sama Mbak Andin.
Terus Kiki dimarahin sama Mbak Andin.
Kamu tenang aja. Andin mana?
Tunggu sebentar ya, Bu ya.
Saya mau pergi ke maskapai.

Mama cuma mau ke maskapai Airline Indonesia, ke kantornya.
Mama mau cari Al.
Mau cari Al sayang.
Al itu masih ada.
Mama tenang ya.
Nanti biar ini semua.
Biar aku aja yang ngurus.
Tapi Ndin, aku bisa urus.
Mama temenin kamu ya.
Percaya sama aku kan?
Of course, Mama percaya sama kamu.
Biar aku yang urus.
Biar aku yang ngurus semuanya.
Kita punya keinginan yang sama.
Ya Bu, biar Mbak Andin aja yang cari masalah.
Ibu ke kamarnya Kiki anterin ya Bu ya.
Segera kamu siapkan berkas-berkas yang harus kita meetingkan pada hari ini.
Salah satunya untuk kasus Ibu Elsa dan Rena.
Siapkan untuk kita hari ini ketemu juga dengan Pak Nino kan?
Baik, Pak, akan segera saya laksanakan.
Dan walaupun untuk kasus Pak Nino saat ini memang ditangguhkan.
Tetap kita harus menyiapkan segalanya agar kita tetap standby dan siap.
Ketika ya kita lihat sendiri kalau Pak Nino menginginkan kasus ini untuk dibuka lagi.
Kita sudah siap.
Hari ini adalah hari yang besar, semangat semuanya.
Puasa gini, paman makin gila aja ya kerjanya.
Iya nih, santai dikit kenapa ya?
Kalian berdua kalau nggak mau kerja mending pulang aja.
Tahu nih Yolanda.
Galak amat.